Selasa sore, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana sekaligus Ketua Gugus Tugas COVID-19 Pusat, Doni Monardo, meresmikan Rumah Sakit Lapangan di Jalan Indrapura, Surabaya.
Rumah sakit yang beroperasi di bawah gugus tugas COVID-19 Jatim ini memiliki fasilitas memadai untuk menangani pasien dengan gangguan klinis ringan dan sedang.
Dibangun menggunakan tenda darurat, rumah sakit ini mampu menampung 40 pasien. Ruangan tenda bertekanan negatif sehingga dipastikan aman.
Ada 28 perawat dan 10 dokter yang bekerja selama 24 jam. Diharapkan rumah sakit lapangan dapat mengurangi beban rumah sakit-rumah sakit rujukan di Jawa Timur.
Bentuk upaya penguatan pelayanan atau kuratif untuk penanganan COVID-19 di Jawa Timur dengan sasaran akan menambah kapasitas pelayanan.
khususnya di jawa timur
Khususnya kegiatan screening, penegakan diagnosa COVID-19, kemudian perawatan COVID-19 dengan kategori ringan dan sedang.
Kita dedikasikan untuk tahap ini adalah yang 200 sampai 300 tempat tidur, nanti melihat fluktuasi dari kasus di Jawa Timur.
Selain meresmikan rumah sakit lapangan, Kepala BNPB juga mengirimkan bantuan berupa ventilator, reagen, PCR, RNV yang jumlahnya memadai untuk percepatan.
kepala bnpb juga mengirimkan bantuan berupa ventilator reagen pcr rnv yang jumlahnya memadai untuk percobaan
Harus jadi harga mati. Hanya dengan inilah kita dapat mengurangi risiko.
Rumah sakit lapangan dukungan dari BNPB ini rencananya akan beroperasi selama 1 tahun dan menambah kapasitas tempat tidur.
Dengan memanfaatkan bangunan di Gedung Museum Kesehatan Jalan Indrapura, diharapkan kapasitas bertambah hingga 500 tempat tidur.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.